Konten podcast bisa dibilang jadi primadona di Indonesia selama beberapa tahun terakhir.
Apalagi dengan kultur masyarakat yang suka ngobrol dan berbagi cerita. Para penikmat dan
Pelaku podcast makin tumbuh subur di tanah air. Menurut data dari Spotify, pendengar dan pembuat
Podcast naik hingga 5 kali lipat dalam 3 tahun terakhir. Bahkan Indonesia menempati
Besar negara dengan pendengar podcast Spotify terbanyak secara global. Podcasting is growing.
Cara paling efektif untuk mengembangkan podcast adalah berkolaborasi dengan podcaster lain. Sebagai
Podcaster saling tampil di podcast satu sama lain dan melakukan lintas promosi adalah beberapa taktik.
Yang bisa dilakukan agar bisa mendapatkan pendengar lebih banyak, seperti yang dilakukan oleh Rapot.
Lebaran juga belum.
Oke, Rapot. Udah ada berapa episode sih sekarang?
satu ratus delapan puluh belum nyampe satu ratus delapan puluh lima kemarin satu ratus delapan puluh tiga terakhir
satu ratus delapan puluh tiga episode itu mulainya dari tahun kapan
Oh, rajin banget ya bikin podcastnya.
Bahkan sebenarnya 180 itu belum kehitung cinematic audio series.
Terus belum kehitung ada segmen-segmen kita yang tidak tercantum episodenya sebenarnya.
Jadi bisa dibilang lebih dari 200 sebenarnya. Lebih dari 200. Iya. Banyak.
lebih dari dua ratus
Maksud Cinematic Audio Series itu kita punya Cinematic Audio Series namanya Mau Nggak Mau.
Bikin drama juga kan waktu itu ya?
Itu yang drama tuh itu.
Yang drama tuh itu. I see. Cekinnya di maunggakmau.com, please.
Di Spotify juga nggak apa-apa ya, karena kita di acara Spotify.
Ini kan kalian tuh profesinya beda-beda nih.
Kenapa sih akhirnya
Memutuskan bikin podcast barengan?
Nah, sebenarnya karena kita tuh tadinya temenan satu perusahaan.
Lalu perlahan resign, lalu dipikir lagi, kok kita udah lama nggak main-main ya gitu.
Sampai akhirnya Abigail sendiri yang inisiasi untuk yuk kita buat podcast aja gitu.
Sekedar untuk ketemuan di tiap minggunya seenggaknya sekali.
Nggak tahu dari situ sampailah kita di sini.
Iya gak sih?
Jadi beneran tujuannya hanya untuk main-main belaka dan mengutip lagi dari Abigail dulu.
Bilangnya gini, ya seenggaknya nanti kita di umur 50, 60 kita bisa denger lagi apa yang kita alami di umur-umur sekarang ini gitu.
Aku tuh pendengar setia Rapot dari zaman Radini tercepot-cepot di Pacific Place ya.
So far setelah kalian bikin podcast sebanyak itu, podcast apa sih yang paling banyak didengar?
Sampai saat ini ya, salah satunya itu episode 7 BRK DCLN.
Itu sih salah satu apa ya, salah satu momen rapot kita akhirnya dapat banyak mentionan.
Banyak yang denger, tiba-tiba banyak yang tahu gitu.
Itu salah satu episode yang bikin, ya biarpun itu aib saya ya, tapi ya kita tertawakan aja.
Jadi karena episode itu tersebar secara organik gitu ya, akhirnya orang yang dengerin mungkin suka gitu kali ya. Organik ya.
Jadinya yang dengerin tuh konsisten, ngikutin terus setiap rilis gitu.
Ada yang dari 7 baru balik lagi ke 1 gitu, dan ada yang berkali-kali diulang-ulang gitu, dengerin dari Spotify gitu.
Jadi makanya terus-terusan dan konsisten jumlahnya rata sih sebenarnya.
Iya, rata. Tapi awal mulanya memang dari BKR di CLN.
Dengan bikin podcast kolaborasi ini sebenarnya naikin jumlah listeners kalian atau emang
Kalian seneng kolaborasi aja atau seperti apa?
Nah, salah satu kolaborator apa namanya yang selalu bersama kita adalah BKR Brothers.
Di mana sebenarnya kita dulu adalah teman satu perusahaan juga gitu di radio.
Nggak pernah kepikiran ke angka sebenarnya, Ji.
Justru lebih ke ini kita punya ruang bermain baru nih di dunia perpodcastan.
Gimana kalau kita bersama terus ya kita leburin aja pendengar kita.
Gitu. Setelah kalian bikin drama, bikin kolaborasi, apa sih next project dari Rapot?
Gini, ini tayangan tanggal berapa?
Tanggal berapa dia tayang? Tanggal
Nantikan bulan Desember karena ada yang seru.
Persembahan Rapot dan juga Spotify Original.
Bocorannya mungkin ini sesuatu yang emang pemirsa Rapot itu minta mulu.
Bocorin satu kali lagi ya, satu kalimat. Boleh, boleh. Bukan hanya bisa didengar tapi bisa ditonton.
Oke, last question. Podcast di Indonesia ini cukup berkembang ya dari tahun ke tahun.
Ada harapan nggak sih podcast ke depannya akan seperti apa?
Untuk jawaban seperti itu, Nastasia Abigail silakan.
Gimana ya, berkembang ya. Ya, mudah-mudahan sih semua yang berkarya bisa konsisten dulu ya.
Dibikin gelas kayak Mungkin bisa nggak. Oh iya.
Kok ditutupin ya? Jangan ditutupin ya.
Jangan ditutup.
Harusnya malah gini ya. Kelihatan banget ya. Iya.
Mudah-mudahan sih ini juga menular ya gitu, semakin banyak orang yang punya ruang untuk mengekspresikan gitu.
Dengan adanya medium gitu seperti Spotify.
Yang bisa mencurahkan apa yang ingin disampaikan gitu kan.
Jadi melalui medium podcast yang emang bisa kita isi sendiri kan.
Sebenarnya kontennya terserah kita.
Jadi kalau misalnya ada niat baik, mungkin ada pengen memberitakan sesuatu yang baik gitu.
Mumpung ada corongnya, itu yang harus kita gunakan ya.
Jadi mudah-mudahan terus ada, berkembang, konsisten yang penting.
Oke, siap. Thank you banget teman-teman Rapot.
Terima kasih banyak.
Kreator selalu menjadi motor penggerak pertumbuhan podcast di Indonesia.
Dari horor sampai pengembangan karakter, kreator Indonesia terus menghadirkan ragam konten kreatif yang unik dan beragam.
Sarzan India, Jakarta.